Aku harus menerobos masuk rumah ini dan jangan sampai ketahuan.
Kenapa Mona ke rumah ini lagi?
Ini anak selalu aja buat keputusan sendiri. Kali ini aku nggak akan lepasin kamu, Diego.
Tante nggak peduli soal tes DNA itu, karena itu urusan kamu dan Diego.
Ya udah kalau gitu jam 8 kita pergi.
Ini udah mulai gak waras ya. Bayi itu adalah kartu.
Truf kita. Dan kamu keluarin kartu truf itu sekarang.
Ini itu udah kesempatan emas buat Diego bisa nikah sama Mona.
Jadi tante harus bantuin Diego.
Karena sampai kapan pun, Diego gak akan bantuin Tante untuk balas dendam Tante.
eh ingat ya
eh ingat ya
eh ingat ya
eh ingat ya
Berani-beraninya dia atur-atur aku.
Emangnya dipikirnya dia siapa?
Kamu ambil bayi yang ada di Jalan Perintis.
Dan kamu pindahkan di tempat yang aman.
Bayi itu sekarang aku yang kuasai.
Kamu gak bisa perintah-perintah aku lagi, Diego.
Aku tahu tadi ke rumah itu.
Kamu sama Diego ada sesuatu kan?
Artinya jalan panjang yang bahagia.
Apa aku kasih tahu ke Raja soal bayi kita yang masih hidup?
Tapi ini gak mungkin.
Aku.
Akan bikin masalah.
Dan jadi semakin rumit nantinya.
Lebih baik aku cari tahu dulu.
Apakah dia benar?
Aku gak bisa cerita sama kamu sekarang.
Kamu gak perlu tahu dan kamu gak usah khawatir.
Aku baik-baik aja.
Kalau aku akan selalu ada untuk kamu.
Maaf, aku nggak bermaksud nggak sopan sama kamu.
Buka hati kamu untuk aku.
Aku harus cari tahu tentang bayi itu.
Walaupun dia anakku atau bukan.
Nyonya gimana? Bisa gawat kita, Non. Bi, udah Bibi tenang aja, makanya Bibi tidur.
Abis itu jangan sampai mereka tahu kalau aku ini pergi, ya. Tapi Non,
Bi, tolong bantuin aku sekali ya.
Aja, Bi, karena aku harus pergi. Bentar. Nih, aku punya.
Uang. Ini sebagai tanda terima.
Aku. Kalau gitu Bibi.
Bantuin deh. Iya, udah Put.

Masih benci banget sama aku. Aku ngelakuin semua itu demi kebaikan kamu, jadi please tolong maafin aku ya. Ya. Mana? Aduh, ketahuan deh. Iya, ketahuan deh. Mana? Orang kamu udah
Dengerin lo ngomong gak sih? Aduh, mati aku.
Kenapa bodoh banget?
Sih pakai mau nih disuruh sama Non Mona. Bibi, Mas Diego. Lo ngapain di kamar Mona? Mona mana? Lo pasti sekongkol sama
Kasih tau, Mona di mana? Saya disuruh aja nih sama Non Mona, suruh pura-pura tiduran. Kayaknya Mona.